Makanan sudah.
Siap. Iya, makasih ya, Bi.
Saya bikin makanan kesukaan Den Rizky.
Pasti enak banget nih.
Bibi jangan lupa makan nanti ya.
Tenang aja, Bu.
Kalau soal makan mah nomor satu saya.
Dan Rizky, makan yang banyak ya.
Sampai kapan batu bata bakalan tahan hidup susah kayak gitu?
Ya walaupun bukan urusan gue.
Tapi gue gak tega liat batu bata kayak gitu.
Habis ngapain sih kamu?
Semua fasilitas saya juga dicabut.
Saya ikut prihatin.
Kamu harus ikutin peraturan selama tinggal di rumah saya ya.
Ingat, jangan tidur sembarangan di kasur saya.
Cuci tangan sebelum makan.
Mandi setiap pagi, oke?
Oke, Pak Regar.
Dijalanin dong, Prince.
Saya jalan ke dalam, udah capek banget nih.
Apalagi sih Pak Regar?
Ini ada surat dari Putri.
Oh ya? Iya. Serius dari Putri?
sekejap pak regan
Tapi kamu harus
Ya ampun, Put.
Kok gak ganti baju?
Mandi dulu dong, sayang.
Kamu pasti kecapean ya sayang kuliahnya.
Makanan sudah siap.
Bikin makanan kesukaan Den Rizky.
Pasti enak banget nih.
Bibi jangan lupa makan nanti ya.
Tenang aja, Bu.
Kalau soal makan mah.
Dan Rizky, makan yang banyak ya.
Kita nunggu Putri sama ibunya juga ya.
Sebenarnya gue udah kenyang banget.
Habis makan di restoran sambil nungguin Putri.
Tapi gue pengen nemenin Putri makan malam.
Loh, Putri mana?
Nggak ikut makan?
Oh, tadi kan saya sampai kamar.
Saya lihat Putri.
Udah tidur.
Kayaknya dia kecapean banget.
Emang jadwal kuliah hari ini padat banget ya, Rizky?
Tadi sih selain kuliah.
Ada acara kampus, Tante.
Putri juga bantuin acara itu.
Jadi mungkin Putri kecapean kali ya.
Ya udah kita makan bertiga aja ya.
Putri nggak usah dipaksa untuk bangun.
Kasian kalau kondisinya capek gitu.
Putri kecapean pasti gara-gara kerja di resto.
Sampai nggak sempat makan malam.
aku sudah mengerahkan berbagai cara
Aku.
Aku sudah mengerahkan berbagai cara untuk mengancam Alex.
Bahkan Alex sampai kalang kabut.
Tapi pangeran belum juga datang menemui Mel.
Misi, Pak Bos.
Anu, ini tadi tasnya ketinggalan di mobil.
Pasti lagi mikirin soal non.

Bisa setega itu ya pangeran.
Di mana hati nuraninya pangeran?
Ninggalin Mel seperti itu, Jo.
Mel sedang buta.
Non Mel menderita dari mana?
Justru Pak Bos tuh.
Yang dibikin menderita sama Non Mel.
Karena dibohongin soal kebutaannya.
Nah.
apa aku kasih tau aja ya
Apa aku kasih tahu aja ya?
Sama Pak Bos yang sebenarnya.
Pak Bos.
Udah gak usah dipikirin soal Mel.
Pak Bos tenang aja.
Nanti Pak Bos cepat tua loh.
Ada yang kamu sembunyiin?
Kamu itu orang kepercayaan saya, Jo.
Dari dulu saya anggap kamu jadi keluarga di sini.
Kalau ada apa-apa.
Se-